Ya, kotak hitam atau black box Sriwijaya Air SJ182 ini memang berhasil ditemukan.
Dan untuk mengetahui informasi terkini kami sudah terhubung dengan fotojurnalis CNN Indonesia.
Fikri Adin yang saat ini sedang berada di KRI Rigel.
Halo, selamat sore Fikri. Fikri.
Bagaimana ini proses tadi penemuan black box ini?
Apakah ada kendala khusus karena mengingat bahwa sebelumnya para petugas yang melakukan evakuasi
Menyatakan bahwa memang kondisi lumpur yang berada di sana dan juga cuaca yang kurang kondusif.
Membuat pencarian dari black box ini cukup sulit.
Betul sekali bahwa tadi pukul 16.20 Laksamana Pertama Yayan Sofyan.
Beliau adalah dari Satgas Laka Armada 1 Caruwijaya, mengumpulkan para penyelam.
Dan kemudian dia berteriak kepada para penyelam bahwa besok sudah ketemu.
Dan kemudian black box tersebut.
Bawah menuju JCT 2 di dalam ke.
Melalui sebuah perahu, di sana juga ada Dansat Kopaska John Wahyudi dan Kadislam Air.
Kolonel Wahyudi Arief.
Lalu bagaimana juga kondisi untuk cuaca di sana?
Kalau tadi Iren Wardani mengatakan bahwa kurang baik di sana.
Apakah untuk sore ini untuk bisa dibawa ke pelabuhan JICT cukup kondusif sehingga tidak ada kendala apa pun?
Untuk kondisi cuaca sendiri di sini cukup cerah ya sebenarnya ya.
Cuma angin cukup kencang sehingga ombak pun cukup tinggi sekitar 1 sampai 1,5 meter.
Jadi mungkin untuk perjalanan mungkin akan sedikit terganggu.
Semoga kita doakan saja rombongan tersebut berhasil untuk J12.
Menurut informasi yang Anda dapatkan, bagaimana sebenarnya dalam proses pengambilan black box ini?
Apakah berada di antara puing puing atau cukup jauh ternyata?
Dari lokasi di mana jatuhnya pesawat Sriwijaya Air ini?
Untuk lokasi penemuan tadi sepertinya memang sudah yang koordinat yang sebelumnya diduga.
Karena tadi pencarian selama sepanjang hari itu berkutat di area yang sudah ditentukan.
Itu dari yang dijelaskan kemarin oleh pihak yang berwenang.
Sehingga kemungkinan besar black box tersebut ditemukan di area yang sudah ditentukan.
Tadi ada menurut petugas ada mengatakan sempat bunyi.
Ada dua kali ping dari black box yang ditemukan ini?
Untuk bunyi ping sendiri dari pagi dari kapal Rigel ini yang mempunyai alat hidrograf itu.
Mereka terus memetakan lokasi dari bawah tersebut.
Sehingga kemudian para penyelam terus fokus kepada lokasi tersebut.
Fikri, lalu selain para petugas yang ada di sana, apakah Anda melihat ada juga dari
Kementerian Perhubungan ataupun dari KNKT yang ikut datang ke sana untuk melihat dan juga menyaksikan langsung proses evakuasi ini?
Untuk petugas sendiri dari pihak KNKT terus ada standby di kapal Rigel untuk memastikan bahwa itu adalah black box.
Kemudian tadi siang juga Kabasarnas sempat berkunjung ke sini untuk bertemu dengan Dasat Rasa Koarmada 1 Sarwijaya Yan Sofyan.
Tadi bertemu tadi siang untuk segera bertemu, tapi di situ pun belum diberitahukan bahwa sudah ketemu seperti itu.
Kalau tadi Irin mengatakan belum mengetahui apakah ini jenis FDR atau yang satu lagi.
Apakah yang Anda dapatkan informasi di sana sudah bisa dipastikan ini jenis black box yang mana?
Untuk jenis black box sendiri belum bisa dipastikan karena black box tersebut disimpan dalam suatu ruangan di kapal Rigel.
Pada pukul 16.20 tadi dikeluarkan oleh petugas, itu sudah dalam box seperti itu.
Kemudian dibawa langsung ke JCT 2 dengan perahu kecil.
Selain black box, apakah para yang melakukan evakuasi ini juga menemukan hal lainnya seperti halnya ada mungkin saja jenazah?
Ataupun mesin pesawat dan lain sebagainya yang mungkin nantinya bisa dilakukan untuk proses identifikasi.
Proses pencarian sendiri saya dari pagi memantau, dari pukul 7 pagi memantau di kapal Rigel, banyak serpihan yang ditemukan.
Juga ada beberapa potongan tubuh manusia. Tadi saya memantau ada sekitar 4 kantong jenazah yang tadi sebelumnya tadi saya sudah langsung dibawa ke JT.
Kemudian ada beberapa penemuan uang, tadi saya juga melihat ada uang.
Kemudian juga ada beberapa dompet dan KTP, kartu tanda identitas.
Kemudian ada baju-baju yang diduga itu milik.
korban jatuhnya pesawat jatuhnya Sriwijaya Air 162.
Fikri, bisa dipastikan kembali, jadi ini untuk kotak hitam ini sendiri akan langsung dibawa oleh KRI Rigel atau akan dibawa dengan kapal lain?
Sehingga kapal KRI Rigel ini sendiri akan terus melakukan proses pencarian untuk black box yang lainnya.
Untuk black box ini tadi langsung dari KRI Rigel langsung dibawa dengan kapal kecil.
JCT proses tadi pukul 4.30.
Ini di sini untuk kemudian melanjutkan pencarian.
Untuk jaraknya sendiri kira-kira memakan waktu berapa lama dari lokasi titik ditemukannya black box ini ke pelabuhan JICT?
Untuk lama perjalanan dari kapal lokasi, kapal Regal ke JJT memakan waktu sekitar 1 sampai 1,5 jam tergantung cuaca.
Mungkin dan kalau tadi pakai kapal kecil mungkin lebih cepat seperti itu.
Akan lebih cepat lagi ya.
Jadi kita tunggu aja nanti.
Berarti ini proses pencarian masih terus dilakukan atau bagaimana?
Apakah ada tanda-tanda juga untuk black box lainnya?
Kalau proses pencarian sekarang masih tetap berlanjut.
Masih ada beberapa kapal Sea Rider yang berada di tengah.
Dan ini juga ada beberapa dari penyelam yang sudah selesai juga.
Artinya hari ini akan diakhiri karena.
Di bawah juga sudah tidak memungkinkan lagi untuk melakukan pencarian.
Jam berapa kira-kira untuk dihentikannya proses pencarian untuk sementara waktu di hari ini?
Sementara waktu jam sekitar setelah pukul 5.
5 sore pencarian dihentikan sementara.
Karena visibility sudah di bawah laut sudah tidak nampak.
Dan nantinya kalau malam biasanya dari KRI Siregar menurunkan ROV gitu.
Apa itu ROP?
Adalah mesin.
Semacam drone laut untuk memantau titik lokasi di mana mungkin ada black box lanjutan atau puing-puing yang lain.
Untuk saat ini kalau berdasarkan visualisasi Anda di sana,
Ada berapa kapal dan juga pesawat yang mungkin saja bisa Anda lihat di sana untuk mencari korban dan juga black box ini?
Kalau untuk kapal yang standby di sini ada banyak.
ibal ada banyak
Ada beberapa KRI.
Ada KRI Rigel, ada KRI Semarang juga.
Namun untuk yang benar-benar melakukan penerjunan langsung ke lokasi, saya lihat tinggal satu saja ini, Iqbal.
Tinggal satu dan itu mungkin juga sudah untuk proses terakhir seperti itu.
Kemarin ada informasi bahwa ada negara sahabat seperti halnya Singapura yang memberikan bantuan alat untuk membantu proses pencarian black box ini.
Apakah Anda melihat juga bahwa alat tersebut juga digunakan dalam
Proses penemuan dari black box ini?
Selama saya memantau di kapal KRI Rigel ini, saya belum melihat bahwa ada alat bantuan dari negara lain untuk membantu proses penemuan puing-puing atau korban di Sriwijaya Air ini.
Fikri, sekali lagi saya mohon informasi dari Anda.
Mungkin saja ada pemirsa CNN Indonesia yang baru bergabung dengan kita.
Bagaimana tadi proses pencariannya, jam berapa, bisa Anda jelaskan kembali?
Untuk proses sendiri tadi pukul 16.20 Laksamana Pertama dan Satgas Laka Armada 1 Sriwijaya Laksamana Pertama Yan Sofyan mengumpulkan para penyelam dari Kopaska dan Dislan Air berkumpul untuk di Kapal Eagle.
Dan kemudian Laksamana Pertama Yan Sofyan berkata kepada para penyelam bahwa kita berhasil, black box sudah ditemukan.
Kemudian black box tersebut dikeluarkan dari salah satu ruangan di dalam KRI Rigel.
Kemudian langsung dibawa menuju JCT.
Di dalam dengan kapal, di dalam kapal tersebut juga ada dan Sat Kopaska John Wahyudi.
Kemudian ada Kadis Lamba Air Kolonel Wahyudi Arief.
Seperti itu, dan bersama pasukan juga, pasukan penyelam juga.
Baik, berarti bahwa black box sendiri ditemukan pada pukul 16.20 waktu Indonesia Barat.
Dan saat ini dalam proses evakuasi menuju Pelabuhan JICT Jakarta Utara.
Untuk waktu penemuan sendiri saya kurang mengetahui.
Tapi untuk ditunjukkan ke media bahwa itu adalah black box itu sekitar pukul 16.20 seperti itu, Iqbal.
Oh baik, berarti 16.20 itu ditunjukkan kepada media ya.
Berarti kita harus mencari tahu kembali jam berapa black box ini ditemukan dan seperti apa kondisinya.
Fikri, lalu apakah Anda nanti juga akan ikut ke Pelabuhan JICT apakah atau justru akan tetap di KRI Rigel?
Kalau saya sendiri, saya masih standby di sini karena KRI Rigel masih melakukan pencarian.
Dan akan berlanjut besok karena masih ada puing-puing lain atau potongan dari jenazah juga.
Dan ini apakah untuk pencarian black box lainnya itu akan berada di satu titik yang sama atau justru akan menyebar lagi?
Mengingat bahwa mungkin saja kondisi arus bawah air yang semakin tinggi di malam hari dan lain sebagainya, kondisi cuaca juga.
Apakah ini akan membuat proses pencarian itu akan semakin
Lebar lagi atau justru akan tetap di situ saja?
Untuk lokasi sendiri tadi kan sudah dipetakan sejak dari pagi bahwa lokasi black box tersebut berada di lokasi sekitar 90 meter.
Persegi dari sudah mempersempit menjadi 90 meter persegi.
Jadi tim penyelam akan terus fokus di satu titik itu.
Oke, dan sejauh ini belum ada kendala apa pun ya selain dari kondisi arus bawah laut dan juga kondisi cuaca ya?
Untuk kondisi sendiri dari pagi saya memantau.
Cuaca cukup sangat bersahabat sekali.
Cuma untuk ombak sedikit agak tinggi, sekitar 1 sampai 1,5 meter gitu.
Oke, berarti tidak ada kendala yang cukup berarti dalam proses pencarian ini ya?
Tidak ada, Iqbal.
Baik, Fikri Adin, jurnalis foto CNN Indonesia.
Terima kasih sudah berbagi informasi dengan kami.
Tapi nanti kami juga akan mengupdate informasi terbaru dari Anda.
Terima kasih, Fikri.